Kalau kita sewain buat antar jemput yang sakit, kita bisa dapat uang, Pak.
Iya, Mang. Bener.
Gimana Andre? Keren nggak?
Iya, Mi, keren banget.
Ma, ini kok nggak bisa direm ya, Ma?
Yang bener, Pak.
Beneran, mah. Ini remnya blong.
Duh, Pak, hati-hati, Pak. Andre.
Pak Rete lagi, Pak Rete lagi.
Kenapa sih? Seneng banget cerita serem sama anak-anak.
Bukan cerita, ini kisah nyata, Bu Ranti.
Tentang hantu ambulans.
Eh, anak-anak, mami teh habis goreng pisang loh.
Masih anget, jaba pisangnya manis.
beruan gi nanti kalau udah dingin nggak enak
Tet, Pak Rete mau ke mana?
Enggak, saya nggak buatin pisang goreng buat Pak Rete.
Udahlah Bu Ranti minggir.
Ntar kehabisan sama si Adam.
Adam kan makan nggak pakai dikunyah.
Langsung ditelan-telan aja.
Pokoknya Pak Rete tunggu di sini.
Soalnya saya mau ngasih tahu sama Pak Rete.
Jangan suka cerita yang serem serem sama anak anak.
Apalagi cerita soal ambulan.
Gak enak atuh kalau kedengeran sama si Andre.
Andre juga lagi di Jogja.
Lagi kuliah Bu Ranti, nggak ada di sini.
Lagian Andre juga ya kecil sama saya.
Si Andre kecilnya itu.
Udah tenang aja lah.

Apa? Oh.
Kecil suka gitu.
Telat ngomongnya juga mau 5 tahun, Andre.
Katanya di Jogja.
Sehat Andre ya.
Aduh, pempeknya enak banget.
Sampai empe lagi.
Tadi diomongin.
Aduh, ganteng ya sekarang udah gede.
Assalamualaikum Pak RT, Teteh.
Ini saya baru lulus dan sekarang saya mutusin tinggal kampung ini lagi.
Jadi warga sini lagi nya Pak Rete nya.
Bilang sih tadi.
Ayo dah, Pak RT, Teteh.
Pakai diomongin sih.
Tahu sih kalau dia datang.
Bu, itu siapa ya?
Dulu warga sini.
Kuliah di Jogja udah selesai, balik lagi ke sini.
Iya, si Andre teh udah lulus kuliah.
Tapi kasihan deh si Andre.
Kasihan kenapa ya?
Kang Sule.
Saya sudah melakukan ritual sesuai petunjuk dari Kang Sule. Pokoknya semua.
Semua gak ada yang meleset.
Itu bagus, Bu Jenny.
Usaha saya bisa berhasil.
Sudah tentu sudah pasti.
Saya itu nggak pernah bohong.
Bener ya Kang Soleh ya?
Jangan bohong ya.
Sebentar, Kang Sule.
Saya ada uang untuk Kang Sule.
Dan saya permisi dulu.
Tapi tunggu dulu, tunggu.
Saya sekedar mengingatkan.
Semuanya akan Ibu Jenny dapatkan.
Tentu ada konsekuensinya.
Ada pengorbanan besar.
Yang harus Ibu bayar dari semuanya ini.
Bengkelku hari ini rame.
Kalau laris manis begini.
Mami, Andre boleh nggak minta uang tambahan?
Untuk tugas sekolah.
Mami lagi sibuk begini.
Udah deh nanti aja.
Kayaknya pelanggan kita makin nambah deh.
Kita makin kewalahan loh, Mbak.
Kalau perlu kita tambah lagi pegawainya.
Kayaknya pegawainya harus ditambah.
Kan kita sudah dapat tender.
Servis mobil ambulans.
Kalau tender kita itu udah gol.
Ya bener dong, Mbak.
Bahkan sudah beberapa rumah sakit.
Kita dapat hadiah dari salah satu rumah sakit loh.
Kita dapat satu unit mobil ambulans.
Terus sekarang mobil ambulannya mana?
Depan bengkel baru aja datang.
Kita kasih tahu papa yuk.
Kita ajak papa jalan-jalan.
Pakai mobil ambulan baru.
Uang, Pak. Iya, Mah. Bener. Gimana, Andre? Keren nggak? Iya, Mi. Keren banget. Mah, Mah. Ini kok nggak bisa direm ya, Mah?
Yang bener, Pak.
Beneran, mah. Ini remnya blong.
Duh, Pak, hati-hati, Pak. Andre, kamu pasang sabuk pengamannya, Nak.
Andre, Andre pegang Andre.
Ah, mana nih? Pa, awas, Pa.

Mami, Mami. Ah.
Makanya abis kecelakaan itu.
Saya si Andre milih untuk pindah ke Jogja.
Sekolah dan kuliah di sana.
Tragis banget ya.
Sekalinya kecelakaan, anggota keluarganya habis semua.
Tah eta, Pak Rete.
Makanya Pak Rete jangan sembarangan cerita soal ambulan.
Kesian kalau si Andre denger.
Dari kecelakaan maut itu aja cuma dia doang loh, Pak Rete.
Suaranya juga bagus.
Hah? Suaranya bagus.
Mungkinkah kita kan selalu bersama?
Ini mah Andre tetangga kita.
Itu mah Andre Taulani.
Ini mah Andre tahu deh.
Kesel banget ari si Parete.
Culik kan?
Kayak nonton film India.
Banget, Bos.
Sedih tragis banget.
Kontrol kaki gue diinjek.
Kalau aku sih bukannya nangis, Bu.
Keluar air mata aja.
Aing mah Pak Rete.
Hansip namanya kieu-kieu teuing.
Dia kok kalau nangis keluar air matanya dari pori-pori.
Aduh, itu keringet Pak Rete.
Aing mah rariweuh.